Kami juga melaporkan gambaran umum hasil penyidikan yang telah ditentukan oleh tim sus.
Namun kami tidak dapat menyampaikan secara spesifik terlalu dalam terkait dengan materi penyidikan.
Secara umum, saat ini tim sus sudah memeriksa 52 orang saksi, 4 orang ahli.
Di mana ada ahli dokter forensik, balistik, kimia bioforensik, dan ahli digital forensik.
Selanjutnya tim sus juga telah melakukan penyitaan terhadap 122 barang bukti.
Berbagai macam, mulai dari senjata api, magasin, CCTV, dan sebagainya.
Kemudian berdasarkan laporan pemeriksaan yang telah dilakukan Tim Sus.
Maka didapatkan fakta-fakta dengan memperhatikan persesuaian alat bukti.
Bahwa kronologis awal yang disampaikan bahwa terjadi pelecehan dan tembak-menembak di rumah dinas Duren 3 adalah tidak benar.
Terdapat upaya merekayasa TKP sehingga seolah terjadi tembak-menembak.
Kemudian peristiwa penembakan yang terjadi di Duren 3 diduga dilakukan dengan perencanaan lebih dahulu.
Oleh saudara FS di rumah Saguling yang diketahui oleh saudara PC dan saudara Richard.
Demikian juga Saudara PC diduga memberikan kesempatan terhadap peristiwa yang terjadi.
Saudara Richard melakukan penembakan terhadap almarhum Joshua atas perintah saudara FS.
Di mana disaksikan oleh Ricky Kuat.
Ma'ruf dengan juga perannya untuk ikut membantu.
Pasca penembakan, FS melakukan penembakan senjata HS milik saudara Joshua ke arah tembok.
Kemudian motif saudara FS melakukan perbuatan tersebut.
Karena yang bersangkutan marah dan emosi atas setelah mendengar laporan dari.
Terkait dengan peristiwa yang terjadi di Magelang yang dianggap mencederai harkat martabat keluarga.
Untuk lebih jelasnya nanti akan diungkapkan di persidangan.